Video tawuran antar kelompok remaja ini viral di media sosial.
Saat masa menyasar sebuah kendaraan di kawasan Tugu Kujang tak jauh dari lokasi Gang Roda.
Akibat tawuran itu, seorang remaja bernama Fajar Ramadan, 18 tahun,
Tewas akibat luka bacokan hingga tembus ke bagian paru-paru.
Korban langsung dibawa ke Rumah Sakit Kramat Jati.
Usai menjalani identifikasi di ruang forensik PMI Kota Bogor, Jawa Barat, Sabtu siang.
Sedikit Pak, mengenai kejadian tadi malam, Pak.
Tadi malam itu sekitar pukul 3 dini hari terjadi tawuran antar kelompok atau antar kampung.
Di kelurahan di daerah Pasar Bogor yang mengakibatkan satu orang meninggal dunia.
Minta rokok atuh, saya kasih. Terus saya bilang, "Dek, mau ke mana lagi kasep?"
Mau beli Aqua, saya bilang, itu ada Aqua, ada air es.
Enggak mau beli apa sih? Beli pantat.
Bareng sama si mama keluarnya.
Setelah itu saya tidur, 15 menit kemudian saya dibangunin.
Menerima adik saya kabar udah di sini.
Hingga Sabtu malam lebih dari 7 remaja masih diperiksa intensif di ruang Satreskrim Polresta Bogor Kota.
Polisi juga terus menelusuri jejak para pelaku tawuran yang menewaskan remaja itu.